Perdagangan Zulkifli Hasan menargetkan harga telur ayam di pasar kembali normal dalam 2 pekan mendatang.
Kenaikan harga telur kali ini disebabkan oleh adanya permintaan telur dalam jumlah besar untuk bantuan sosial Kementerian Sosial di sejumlah daerah.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menghadap Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta.
Untuk melaporkan hasil kinerjanya selama 70 hari menjadi presiden, menjadi Menteri Perdagangan maksud kami.
Dalam pertemuan tersebut, ia juga menjelaskan penyebab kenaikan harga telur ayam yang menyentuh Rp31.000 per kilogram.
Zulhas menjelaskan kenaikan tersebut dipicu oleh meningkatnya permintaan telur ayam karena adanya bantuan sosial dari Kemensos.
Meningkatnya permintaan tersebut tidak dibarengi dengan stok telur ayam di pasar, sehingga menyebabkan harga melonjak.
Nah, daerah-daerah itu uangnya itu dibelanjakan dalam bentuk bantuan sembako.
Hanya waktu 5 hari, salah satu isinya telur.
Nah, ini rapel 3 bulan uangnya agak banyak.
Jadi ada permintaan 5 hari mendadak, pasar kurang suplainya.
Biasa suplai kalau kurang dikit, kaget harga naik.
Mudah-mudahan paling lambat 2 minggu sudah normal, telur ayam udah.
Walaupun nanti juga kita akan tambah untuk ayam yang petelur itu ya.